Kita kan sedang fokus dulu tanggal 20 hasilnya seperti apa.
Mas, dari Solo kemarin banyaknya kasus perang sarung gimana, Mas?
Ya, nanti dibicarakan lagi ya.
Kita kan sedang fokus dulu tanggal 20 hasilnya seperti apa.
Itu masalah menteri dan lain-lainnya.
Nanti bisa dibicarakan lagi, didiskusikan lagi.
Artinya porsinya nanti tetap sesuai dengan apa Mas, yang pertimbangan jumlahnya itu.
Ya itu nanti dibicarakan lagi, didiskusikan lagi dengan Pak Prabowo ya.
Beliau selaku calon presiden nanti yang menentukan.
Mungkin Mas Gibran juga ada masukan, Mas, terkait dengan jumlah.
Kabarnya Pak Jokowi nanti akan juga ikut menyusun kabinet.
Belum ada pembicaraan itu.
Mungkin ikut andil untuk masih pertimbangan gitu.
Belum ada pembicaraan ke sana.
Kalau untuk masalah itu ya selama ini diskusinya dengan saya dan Pak Prabowo, antara kami berdua.
lalu sudah sempat berbicara
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.